Kembali di berita utama, saudara, saatnya kami memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda simak.
Kita lihat yang pertama, anggota TNI AL tembak remaja.
Saudara, seorang anggota TNI Angkatan Laut menembak warga saat terjadi keributan antar kampung di Kecamatan Tallo, Makassar, Sulawesi Selatan.
Satu orang tewas akibat luka di bagian kepala dan satu lainnya terluka di bagian dada.
Suasana duka menyelimuti keluarga Faris di Kecamatan Tallo, Kota Makassar.
Faris tewas akibat tertembak di kepala oleh anggota TNI AL pada Minggu pagi kemarin.
Dari pengakuan kakak korban, peristiwa penembakan terjadi saat ia dan sang adik keluar rumah karena adanya pelaku pencurian telepon genggam yang dikejar warga.
Ketika berada di tengah keributan yang terjadi di Jalan Galangan Kapal, sang adik tiba-tiba tersungkur usai terdengar suara letupan senjata.
Saya juga tidak tahu, Pak. Dia cuma berdiri, tidak lama kemudian.
Bunyi suara letusan, suara tembakan.
Pas balik, ternyata adikku yang ditembak.
Pelaku diketahui adalah Kopral 1 berinisial SB.
Selain Faris, pelaku juga melukai satu orang lainnya dengan tembakan di bagian dada.
Saat menembak, pelaku menggunakan senapan angin jenis PCP yang berada di rumahnya.
Koptu SB menembak ke arah warga yang sedang bertikai.
Sebanyak 3 butir dari balkon lantai.
Dua rumah yang bersangkutan.
Melihat tiga orang membawa parang dari arah Kampung Pacelang menuju sisi tol dekat rumah Koptu SB.
Kemudian Koptu SB menembak ke arah tiga orang yang membawa parang tersebut.
Saat ini, Polisi Militer Angkatan Laut Lantamal 6 mengamankan terduga pelaku Koptu SB beserta barang bukti yang digunakan.
Pelaku saat ini berada di kantor Poma Lantamal 6 untuk proses penyidikan lebih lanjut.
Nila Rustam, Kompas TV Makassar, Sulawesi Selatan.